Kalau melihat tadi.
Target saya kira masih.
Dan kita harapkan nanti.
Semua tanaman langsung ditanam semuanya, rumput mulai.
Yang untuk upacara 17.
Agustus dan.
Tapi untuk khusus untuk
Dua ringin kembar ini adalah memang.